Suhu dingin masih menyelimuti kota Yogyakarta.
Akibat hujan yang turun.
Di sepanjang sore hingga malam hari.
Jam masih menunjukkan pukul 2 dini hari.
Dan belasan wanita paruh baya ini.
Harus bertarung dengan dinginnya suhu.
Di sebuah emperan toko.
Ketika orang lain masih.
Tidur di emperan toko.
Sebenarnya hal yang biasa bagi Wagirah.
Dan para wanita buru gendong.
Yang mayoritas berasal dari Kabupaten Kulon Progo.
Wagirah yang kini berusia 70 tahun.
Rela datang pada malam hari.
Dengan angkutan umum dari rumahnya.
Yang berjarak sekitar 35 km.
Dari kota Yogyakarta.
Ia dan beberapa.
Buru gendong lainnya.
Kemudian tidur di emperan toko.
Sembari menunggu datangnya kendaraan.
Angkutan distributor bahan pangan.
Dari luar kota Yogyakarta.
Yang biasanya masuk ke pasar Beringharjo.
Sebelum azan subuh berkumandang.
Begitu.
Kendaraan pengangkut bahan pangan tiba.
Wagirah mengangkat berbagai.
Karung barang menuju.
Ke lapak-lapak pedagang.
Tak jarang, tubuh rentanya harus.
Mengangkat karung seberat 40 kg.
Walau upah yang didapatkan Wagirah.
Tak sebanding berat beban yang ia angkat. Abote nggih mungkin miturut blonjo. Miturut blonjo. Nek ngusungi busane niki paling enten nggih 25, 20. Paling abot niku sing.
Nyukani sementen ngoten. Dadine mboten saged ajeg.
Tidak semua orang bisa menjadi buru gendong.
Untuk bisa bekerja sebagai buru gendong seperti Wagirah,
Harus ada koneksi dari teman atau saudara yang telah terlebih dahulu bekerja sebagai buru gendong.
Hingga kini, Wagirah telah 30 tahun menjalani profesi sebagai buruh gendong di Pasar Beringharjo.
Dengan usia yang sudah renta dan beratnya beban yang diangkat.
Tak jarang, tubuh Wagirah harus menyerah oleh beban berat yang melampaui kemampuan fisiknya.
Namun siapa sangka, di balik pekerjaannya yang berat,
Para wanita buru gendong di Pasar Beringharjo.
Justru adalah wanita-wanita tangguh yang mencintai pekerjaannya.
Beberapa di antara wanita buruh gendong sebenarnya memiliki keterampilan lain.
Seperti pengrajin di daerah asalnya.
Bahkan, sebuah lembaga swadaya masyarakat di Yogyakarta.
Sempat memberikan pelatihan keterampilan kepada para buruh gendong.
Agar mereka bisa mencari pekerjaan lain yang lebih ringan.
Namun, di luar dugaan.
Para buruh gendong menolak.
Mencari pekerjaan lain.
Dan lebih memilih menekuni pekerjaannya.
Sudah terbiasa juga dari turun-temurun dia bekerja.
Nggak enak kalau di rumah itu.
Jadi dia tetap harus bekerja.
Kalau di rumah nganggur itu sesuatu yang menurut dia tidak produktif.
Jadi tetap dia bekerja, maka dia bangga.
Di samping itu juga kalau dengan buruh gendong.
Dia menggendong, itu kan jelas langsung mendapatkan uang.
Meskipun 2.000, 3.000, 5.000, dia dapatkan uang dari hasil.
Satu kali gendong, dua kali gendong.
Bahkan kadang-kadang sehari bisa sampai 10 sampai 20 kali gendong.
Itu kan juga lumayan gitu bagi mereka.
Dari data Yayasan Anissa Swasti,
Ada 220 wanita berusia 35 hingga 80 tahun.
Yang bekerja sebagai buru gendong di Pasar Beringharjo.
Pekerjaan buru gendong belum diakui oleh pemerintah Daerah Istimewa.
Yogyakarta sebagai sebuah profesi.
Hal ini berimbas pada tidak adanya standarisasi upah.
Sehingga pengguna jasa buru gendong bisa semaunya sendiri.
Memberikan upah seikhlasnya kepada buru gendong.
Padahal, walau dipandang sebelah mata,
Pekerjaan buru gendong di Pasar Beringharjo sangat berguna.
Meringankan beban pedagang dan pembeli saat harus mengangkat beban berat.
Saat ini, perjuangan untuk menjadikan buru gendong sebagai profesi.
Masih terus dilakukan Paguyuban Buruh Gendong Yogyakarta.
Agar beban berat yang mereka gendong setidaknya seimbang dengan penghasilan yang mereka peroleh. Wahyu Juniawan, Daerah Istimewa.